Minggu sore, tim gugus tugas COVID-19 Toraja Utara, Sulawesi Selatan.
Menyemprot warga Kota Rantepao yang masih mengabaikan ketentuan pembatasan jam aktivitas dan larangan berkumpul.
Warga disemprot menggunakan meriam air dari mobil pemadam kebakaran.
Petugas terpaksa melakukan tindakan ini karena masih banyak warga yang tak mematuhi imbauan pemerintah daerah.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.
Pemerintah Kabupaten Toraja Utara membatasi aktivitas perdagangan hanya sampai pukul 4 sore.
Sementara itu di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, menjelang penerapan PSBB.
Polsek Cikarang Selatan membubarkan sejumlah remaja yang berkumpul di tempat penyewaan permainan game di Cikarang Selatan, Senin dini hari.
Setelah diberi penjelasan, petugas meminta mereka bubar dan pulang.
Selain itu, polisi menyisir ruas jalan di wilayah Cikarang Festival.
Polisi juga membubarkan kerumunan remaja di sejumlah warung makan dan pasangan muda-mudi yang nongkrong di pinggir jalan.
Kehadirannya Pak Polisi di sini, yaitu dari Polsek Cikarang Selatan, sangat membantu kami dalam hal sosialisasi kepada masyarakat tentang jam malam.
Sejauh ini pihak kepolisian tidak menahan warga yang berkerumun dan hanya meminta mereka bubar.
Serta memberi peringatan agar tidak mengulang hal itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.